Lagi di rumah sakit saya.
Kamu mendingan bobo deh.
Jadi nanti pas kamu udah bangun.
Pasti papa sama oma udah di rumah.
Ma, waktu aku di sekolah kemarin.
Ada Ovan ajak aku jalan-jalan.
Terus aku diajak makan. Mama, Mama, Mas, kamu nggak apa-apa? Kamu nggak apa-apa? Kamu nggak apa-apa? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Saya nggak apa-apa. Papa aku mana? Papa aku di mana? Papa. Papa. Papa. Papa. Papa. Hati-hati, hati-hati.
Boleh ngomong kayak gitu, Pa. Papa.
Nganterin mama ke rumah sakit. Saya takut mama tadi kan ngisep asap banyak banget.
Udah kamu pulang ya. Kamu pulang ya. Pulang. Kamu harus banyak istirahat.
Pak. Pak Irfan dibawa pakai mobil ambulan itu, Pak. Iya, Bram. Makasih infonya. Oke, Pak. Gimana?
Apa kata temen kakak? Al sama.
Aku mohon Papa bertahan ya, Pa. Papa harus sembuh. Papa harus sehat lagi. Aku nggak bisa tanpa Papa. Cuman Papa satu-satunya yang aku
Punya. Papa jangan tinggalin aku.
Artinya Pak kalau nggak ada Papa. Waktu itu aku kabur dari Papa. Bukan karena aku.
Mau ngelawan papa. Aku cuma mau cari kebenaran.
Tapi apa pun yang Papa lakukan, Papa tetap segala-galanya buat aku. Papa cinta pertama aku.
Cuman papa laki-laki yang rela ngelakuin segalanya buat aku.
Jadi papa harus hidup ya. Papa bertahan ya, Pa.
Ya Allah, sembuhin papa aku ya Allah.
Akhirnya masalah ini bisa berakhir ya, Pak Randy.
Walaupun dengan cara seperti ini.
Mama, Mas Al, dan Irfan bisa baik-baik aja.
Tapi saya mau nanya deh, kenapa jadi seperti ini sih?
Iya, jadi tadi Bu, setelah Pak Irfan mengurung Bu Rosa di rumah itu.
Pak Irfan menyalakan api dan langsung pergi dari sana, Bu.
Di tengah perjalanan Pak Irfan ketemu saya dan Pak Al.
Dan Pak Al langsung memberikan bukti kalau memang Iqbal pelaku pelecehan ke Bella, Bu.
Ya, di saat itulah Pak Irfan menyadari kesalahannya, Bu.
Dan Pak Irfan langsung mau menyelamatkan Bu Rosa bareng Pak Al.
Sampai akhirnya Pak Irfan terluka.
Om, ini yang kuharapkan dari awal.
Mama kira sadar kalau Mama Rosa tidak seperti yang Om pikirkan.
Tapi melihat Om terluka seperti ini, bikin aku sedih, Om.
Aku harap Om akan baik-baik aja.
Ini semua demi Jesse.
Karena Jessy cuma punya om.
Papa kuat ya, Pak ya. Papa sembuh ya, Pak ya.
Papa bertahan ya, Pak ya.
Kita udah sampai rumah sakit.
Papa bertahan ya, Pak ya.
Bertahan ya Pak ya, bisa ya Pak ya.
Bapak kuat ya, Pak ya.
Sembuh ya, sembuh ya.
Pasien kenapa, Mbak?
Bapak saya luka bakar dan dia banyak menghirup asap.
Baik, kami akan tangani pasien. Mbak tunggu di ruang tunggu.
Mama lakukan yang terbaik apa pun lakukan Mama biar Mama.
Selamat ya.
Mbak tenang aja, kami akan menangani.
Aku
Mama saya tolong diperiksa ya.
Mama saya tadi terjebak dalam rumah yang terbakar.
Saya takutnya asap-asap kebakaran itu tuh banyak masuk ke dalam tubuh.
Bapak tunggu di ruang tunggu saja biar kami cek kondisi ibu ini.
tunggu sini ya mbak
Papa saya bakal selamat.
Ya. Saya pasti selamat kan?
Kamu doain terus papa kamu ya.
Insya Allah pasti selamat.
Dari hasil pemeriksaan tidak ada luka yang serius.
Hanya sedikit luka bakar, tapi kan sudah diolesin salep.
Ya, terima kasih dokter ya.
Tapi berhubung Bu Rosa terlalu banyak menghirup asap.
Jadi untuk 1 jam ke depan, Bu Rosa pakai masker oksigen dulu ya.
Yaudah kalau gitu terima kasih dokter ya.
Sus, tolong pakaikan Bu Rosa masker oksigen ya.
Ibu, saya tinggal dulu ya.
Baik, makasih sekali lagi dokter ya. Ya.

Udah saya tinggal ya, Bu. Kasih suster.
Kondisi Bu Rosa baik, Pak, hanya luka ringan saja.
Sekarang sedang pakai masker oksigen karena tadi menghirup banyak asap.
Boleh, silakan Pak.
Saya mau masuk.
Lihat mama saya.
Mau ikut ketemu di sini?
mau milih orang masa
tak ada kelas
saya bisa paham communicate di sini aja sih
kris elektronik pesawat eh
Ya. Ya. Makasih, Bu.
Saya harus berterima kasih.
Adalah orang baik.
Dia berhati baik.
Sama seperti kamu.
Cepat sehat ya, Bu.
Kita doain papa kamu sama-sama.
Ibu gak apa-apa?
Saya cuma kecapean doang kok.
Apa perlu saya antar ke dalam, Bu?
Saya baik-baik aja kok.
Saya bisa sendiri.
Terima kasih udah anterin saya pulang ya.
Yaudah kalau gitu.
Hati-hati.
terima kasih juga
terima kasih juga pak
terima kasih juga
terima kasih juga
Din.
Pa.
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
kamu dari mana aja
Din, Mama sama Papa tuh langsung ke sini karena nelfon kalian berdua nggak bisa.
Tadi di radio mama denger Irfan nyulik Rosa.
Itu bener gak sih, Din?
Iya, maafin aku ya, aku udah bikin mama sama papa khawatir.
Tadi aku mau nelfon tapi aku lupa.
Alhamdulillah mama udah ketemu.
Ini ceritanya gimana sih, Din?
Ya mungkin karena dendam ini, Pak.
Terus dia taruh di rumah lamanya.
Terus Mama Rosa disekap di sana dan Mama Irfan melakukan kebakaran di rumah itu.
Tapi untungnya ada masalah sama Pak Randy.
Yang langsung memberikan informasi kepada Om Irfan.
Kalau pelaku sebenarnya bukan Dennis.
Iqbal yang buronan itu?
Iqbal itu adalah tangan kanannya Om Irfan.
Orang kepercayaannya dia.
Makanya ketika Om Irfan tahu, Om Irfan langsung nolongin Mama Rosa.
Di tempat kejadian.
Dan sekarang Om Irfan kena luka bakar.
Karena tertimpa juga.
Makanya Mas Al, Mama, Om Irfan lagi di rumah sakit sekarang.
Dan aku disuruh untuk pulang.
Kita masuk yuk.
Mama, Mama pegang ini ya, kamu kelihatan lemes sekali loh.
Din, Din, kamu kenapa, Din?
Kok dingin banget tangan kamu?
Aku cuma kecapean doang.
Aku cuma butuh istirahat.
Yuk, yuk, masuk. Ayo pelan-pelan.
Rena sayang, ini udah malam.
Aku nunggu Papa, Mama, dan Oma pulang.
Bentar lagi kali ya.
Kuat banget matanya.
Papa.
Oma juga belum pulang.
Beneran.

Ya sayang, Oma akan pulang ketemu sama Rena dan main sama Rena.
aku seneng banget nut
Yeay. Aku seneng.
Pak Chandra. Pak Chandra.
Hai, Bu Sarah.
Alhamdulillah, Ma.
Sehat? Sehat sehat ya.
Ma, Mas Nino makasih ya udah nemenin Rena.
Kita juga senang kebantuin.
Ya udah malam ya, No.
Tolong tas aku ya. Iya.
Hati-hati di jalan. Ya, pamit dulu ya.
Mama, Pa, duduk dulu.
Iya. Ayo sayang. Andin, Andin.
Iya.
biar aku bawa

ya gua bawa ke kamarnya
Cuma kecapean.
Ada apa? Ada apa? Ini coba.
Din. Din. Din sadar sayang. Sayang.
Mama gak kena.
Mama.
Oh, ini Iya. Ini tehnya. Dia bisa bangun nggak? Sama-sama. Saya tinggal ya, Om. Tante. Iya.
Kamu itu terlalu memaksakan diri kamu.
Tenang.
Kamu gak kena lantai, gak kena meja.
Kalau nggak janin kamu bahaya loh, sayang.
Aku cuma kecapean aja ini.
Kamu istirahat ya.
Kamu mau papa panggil dokter?
Enggak.
Cuma mau istirahat aja sih.
Kamu tidur dulu.
Jagain mama ya.
Mama jangan sakit ya.
Mama harus sehat ya.
Papa mama pulang dulu kalau gitu.
Kamu istirahat.
ya udah kamu gak usah
udah udah udah
Kamu istirahat ya.
Pulang dulu ya. Iya, Pak. Salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.

ketan terus ga nakotippy ya
Aktif kan, makanya aku ke sini. Kamu gak apa-apa kan? Enggak.
Alhamdulillah saya baik baik aja.
Lo gak ikut ke rumah sakit?
Tadi saya anterin Bu Andin buat pulang.
Pak Al sama Bu Rosa yang ke rumah sakit.
Dan Om Irfan sama Bella juga.
Anda udah bantuin jaga mama saya.
Kalau keseringan sih kayaknya gue bakalan.
Karena di sini dikasih makan masakannya enak.
Kan kalau keseringan bisa berat badan nambah.
Ya, pastinya Bella sangat terpukul.
Tadi aja dia sampai ikut naik ambulans.
Buat temenin papanya.
Kasian banget ya, Mas.
Atau kita ke rumah sakit aja nemenin dia.
Ya seenggaknya sampai Pak Irfan sadar.
Udah, gak usah mikirin mama.
Terus Pak Irfan terluka juga kan?
Udah, gak usah mikirin mama.
Pasti gak ada juga lagi yang nyulik mama.
Ya udah kalau begitu tante.
Saya sekalian pamit juga ya.
Mau ke rumah sakit sekalian jemput istri saya.
Biar ke sana searah semuanya. Ya.
Mas Angga, terima kasih banyak ya udah jagain tante.
Udah nemenin tante di sini.
Mbak Catherine juga. Makasih yo.
Iya, Tante, aku yang makasih.
Yaudah, aku sama Catherine juga pamit ya, Ma.
Jaga diri mama.
Ambilin dulu. Iya.
Kita jalan ya semua. Mari, Tante.
Kasian juga ini Pak Irfan.
Papa gak nyangka jadi begini, Ma.
Irfan sampai mengurung dan mau membakar Rosa.
Setan apa yang membutakan mata hatinya, Ma?
Ya itulah, Pak.
Kalau orang udah kebakar dendam.
Dia udah gak bisa mikir dengan akal pikiran sehatnya.
Untung dia sempat sadar.
Bahwa dia salah, Ma.
Itu artinya Allah masih memberikan kesempatan buat dia bertobat.
Coba kalau sampai kejadian.
Astagfirullah, aku nggak.
Allah Akbar.
Yang dirasain sekarang apa, Ma?
Udah lebih lega sih nafasnya.
Udah gak kayak tadi.
Terus kunang-kunangnya juga udah hilang.
Terus ya paling ini aja sih.
Ada luka bakar ya?
Ada ringan tapi kecipratan kayaknya sedikit.
It's okay, udah diobatin.
Mas, aku udah di rumah ya.
Sekarang aku di kamar sama Rena.
Aku angkat telepon sebentar ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Papa paham kok.
Papa udah ketemu sama Andin dan.
Dia cerita semuanya.
Sekarang kamu di rumah sakit mana, Al?
Saya lagi ada di Rumah Sakit Sejahtera, Pak.
Ini mama lagi diperiksa di sini.
Lagi pakai masker oksigen.
Karena tadi kan menghirup asap yang sangat banyak.
Ada Om Irfan sama Jessica juga di sini.
Ya udah, Papa ke sana ya.
Iya ya Pak, terima kasih banyak.
Apa? Maaf, saya mau tanya.
Andin di rumah nggak apa-apa kan?
Terus terus gimana, Pak?
Ya, tapi Andin dan kandungannya aman.
Semuanya sehat, kamu tenang aja.
Sekarang Andin di kamar ditemenin sama Rena.
Tapi beneran Andin gak apa-apa kan, Pak, di rumah?
Udah, Andin gak apa-apa, Al.
Sekarang dia lagi istirahat.
Kalau ada apa-apa langsung hubungin papa atau kamu.
Udah kamu tenang ya.
Papa ke sana sekarang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, Andin, Andin.
Kamu capek gak, Ma?
Enggak, Papa mau ke rumah sakit Sejahtera.
Aku anterin dulu kamu pulang ke rumah.
Enggak, aku gak capek kok, gak apa-apa.
Lagi di rumah sakit saya.
Udah, kamu mendingan bobo deh.
Jadi nanti pas kamu udah bangun.
Pasti papa sama oma udah di rumah.
Ma, waktu aku di sekolah kemarin.
Ada Ovan ajak aku jalan-jalan.
Terus aku diajak makan coklat.
Aku boleh pergi dari sekolah?
Harus dijemput mama, papa atau oma?
Aku gak boleh pergi.
Jadi aku gak mau pergi.
Terus Opan gak jadi ajak aku.
Pasti kemarin itu.
Om Irfan juga punya maksud gak baik ke Rena.
Terima kasih Allah.
Kau telah lindungi Reina.
Gak apa-apa, gak apa-apa.
Mama kecapean aja.
Agak sedikit pusing.
Biar cepet sembuh.
Rena kan obatnya mama.
Masih sakit gak, Ma?
Bentar ya, sayang.
Papa Surya barusan telepon saya.
Iya, aku kecapean.
Tapi aku baik-baik aja kok.
Kalau mau ke rumah sakit besok aja ya.
Sekalian cek kandungan.
Yaudah besok saya temani ya.
Oh ya Mas, terus gimana Om Irfan?
Om Irfan masih dalam penanganan dokter.
Kita doakan aja yang terbaik ya.
Ini mama alhamdulillah gak apa-apa.
udah mau ke rumah